Satu truk kontainer berisi 6 ton varian produk daging ayam olahan buatan dalam negeri bersiap diekspor ke Jepang pada Selasa siang dari pabriknya di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo menyatakan, meski nilai ekspor perdana Malindo Food Delight untuk produk
Daging ayam olahan ini hanya 156 juta rupiah. Hal ini tetap berkontribusi pada kinerja ekspor pertanian yang bertumbuh cukup pesat dibanding bulan Juli lalu. Kita tidak hanya punya komoditi yang kita bisa pakai untuk ketahanan pangan, tapi bahkan dunia melalui ekspor ini tetap terbuka. Bahkan dari bulan ke bulan eksportasi kita melihatkan dari data BPS memperlihatkan tren yang terus naik.
Dari kemarin 12,6%, kemudian 15,4, sekarang 22 lebih persen.
Yang ada itu tandanya tren-tren permintaan dunia terhadap buah dan peternakan kita juga terbuka.
Menteri Pertanian juga mengapresiasi ekspor ini mengingat Jepang merupakan negara yang ketat dalam hal keamanan pangan.
Artinya, produk daging ayam olahan Indonesia potensial dan mampu bersaing untuk pasar internasional.
Mahardika, Andika Suramanto, Bekasi, Jawa Barat.